Jurang. Udah pokoknya kamu sekarang ke sini dan kamu harus pastiin kalau misalnya Putri ini udah meninggal.
Diego, gue harus tanya ke Diego.
Mas, minumnya pelan-pelan sampai keselak.
Diduga anak dari pengusaha Roy Darmawan mengalami gangguan mental.
Dikarenakan telah menyerang anak pengusaha investor yang bernama Mona Halim.
Aduh, apa-apaan nih? Sampai masuk berita.